Nah, untuk warga Jakarta pasti tahu nih ya, hari ini 22 Juni 2023 DKI Jakarta merayakan ulang tahunnya yang ke-400.
Pemprov DKI Jakarta mengadakan upacara peringatan HUT DKI Jakarta di Monas, Jakarta Pusat.
Upacara ini berlangsung sejak pukul 7.30 pagi, tepatnya di lapangan Silang Monas sisi selatan.
PJ Gubernur Jakarta Heru Budi Hartono turut hadir sebagai inspektur upacara.
Tahun ini HUT DKI Jakarta mengusung tema Jadi Karya untuk Nusantara.
Di mana tema ini sebagai amplifikasi slogan sukses Jakarta untuk Indonesia.
Ya, hal ini bermakna kesiapan Jakarta untuk mengoptimalisasi seluruh sumber daya untuk mewujudkan kesejahteraan masyarakat.
Pertama adalah 496 adalah bagian HUT DKI yang spesial.
Di mana nanti tahun berikutnya sebuah kalimat ibu kota tentunya sudah tidak disandang lagi.
Jadi inilah titik awal untuk kita memberikan terbaik ke depan untuk Jakarta dan untuk seluruh masyarakat Jakarta.
Dan berikutnya memberikan semangat juga.
Saya ke masyarakat.
Mari sama-sama membangun Jakarta untuk kita semua.
Saat ini kami bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Syifa Hanifah yang berada di lapangan Silang Monas.
Selamat pagi Syifa, di hari peringatan ulang tahun Kota Jakarta yang ke-496 ini seperti apa persiapan acara?
Dan apa yang kemudian menjadi tema peringatan untuk tahun ini?
Ya, selamat pagi Dania dan juga Farhanisa.
Sebelumnya saya izin mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-496 untuk DKI Jakarta dengan tema Jadi Karya untuk Nusantara.
Memang sejak pagi hari ini, sejak pukul 7.30.
Pemprov DKI Jakarta memberlangsungkan upacara peringatan Hari Ulang Tahun DKI Jakarta ini di lapangan Monas, Jakarta Pusat.
Memang situasinya sejak tadi pagi upacara ini berjalan secara hikmat dan juga lancar.
Yang memang turut dihadiri pula oleh PJ Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono, kemudian juga Kepala DPRD DKI Jakarta.
Prasetyo Edi Marsudi, kemudian juga seluruh dinas Pemprov DKI Jakarta.
Selain itu pula peserta upacara.
Ini juga hadir sekitar 4.000 ASN ataupun aparatur sipil negara yang kompak mengenakan baju dinas dan juga baju adat Betawi.
Selain itu pula ada juga dari unsur TNI, Polri, kemudian juga siswa sekolah hingga perwakilan masyarakat.
Di mana memang sejak pagi hari berdasarkan pengamatan kami memang sudah ada pengamanan yang cukup ketat dari satuan gabungan.
Satuan tugas gabungan mulai dari sekeliling Monas, kemudian di tiap-tiap pintu gerbang hingga di lapangan.
Kemudian juga tadi upacara ini ditutup sekitar pukul 8.30 dengan simbolis prosesi pemotongan tumpeng sebagai bentuk tasyakuran atau bersyukur atas hari jadinya yang ke-496 ini.
Kemudian juga tadi selain upacara, tadi sempat ada pertunjukan yang memang berjalan secara cukup meriah.
Tadi ada pertunjukan seni tari tradisional Betawi, kemudian tanjidor hingga pencak silat dari Dinas Kebudayaan.
DKI Jakarta. Selain itu pula, tadi sempat ada parade sekitar 102 abang dan none DKI Jakarta dari 6 wilayah sebagai representasi anak muda berbudaya Jakarta.
Selain itu memang untuk tahun ini, hari ulang tahun Jakarta ini bertemakan Jadi Karya untuk Nusantara sebagai amplifikasi slogan sukses Jakarta untuk Indonesia.
Yang bermakna kesiapan Jakarta untuk mengoptimalisasi sumber daya untuk mewujudkan.

Dan memang hal ini juga diharapkan dapat menjadi pemantik bagi daerah lain untuk maju juga di Indonesia.
Selain itu, Daniar dan juga Farhanisa, hari ini khusus di hari ulang tahun DKI Jakarta, ada satu hal yang spesial.
Yaitu selama 24 jam penuh hari ini transportasi publik ataupun umum seperti transportasi Transjakarta, MRT dan juga LRT ini digratiskan.
Atau memang sesuai dengan catatan bank ini hanya sekitar
Mentap kartu ini tidak dipotong.
Biaya apa pun. Khusus untuk hari ini aja.
Sejak pukul 00.
Waktu Indonesia Barat. Selain itu pula,
Di hari ulang tahun.
DKI Jakarta ini memang ada rangkaian.
Mulai dari 14 Juni.
Ada Pekan Raya Jakarta di Kemayoran.
Yang akan berakhir di tanggal 16 Juli.
Kemudian juga ada Monas Week.
Dan juga Farhanisa. Oke, baik.
Terima kasih Syifa Hanifah.
Melaporkan langsung dari Monas, Jakarta.